3 hari tinggal di pengungsian para pengungsi korban longsor di Banjarnegara.
Tepatnya di Desa Clapar, Kecamatan Madukoro ini.
Kondisinya mereka, kondisi fisiknya semakin menurun.
Ini karena kondisi pengungsian sempit, para pengungsi mulai terserang penyakit.
Sebagian besar mereka adalah manula, anak-anak, dan balita.
Dan setiap hari posko kesehatan di sekolah TK Pertiwi Desa Clapar ini.
Didatangi oleh para pengungsi yang membawa anak serta balitanya.
Mereka hendak memeriksakan kondisi anak-anaknya yang mulai terserang penyakit.
Hingga Selasa, jumlah pengungsi korban longsor di Desa Clapar mencapai 76 kepala keluarga atau sekitar 272 jiwa.